Kayaknya paling pas kalau kita ngomongin seberapa realistis ya program penawaran kartu prakerja oleh Jokowi ini.
Anda melihat seberapa realistis untuk mewujudkan hal ini?
Atau mungkin jauh panggang dari api, nggak ada realistisnya sama sekali nih Mbak Eni?
Ya, sebenarnya kalau kartu prakerja ini kan istilah ya, tapi esensinya kan ini seperti halnya tunjangan atau subsidi pengangguran.
Intinya kan begitu kan. Jadi sebelum mendapatkan pekerjaan, mendapatkan tunjangan dari pemerintah.
Nah, sepanjang memang ketersediaan budgetnya itu ada dan dianggarkan ya sebenarnya realistis gitu kan.
Atau enggak nih budget sama anggarannya?
Ya, tapi kan yang kita persoalkan, yang mungkin yang harus dievaluasi itu kan seberapa efektif gitu kan.
Jadi kalau misalnya sudah menjadi kebijakan politis,
Kan Menteri Keuangan tentu tinggal menganggarkan gitu.
Kalau itu memang sudah menjadi komitmen politis.
Tetapi yang menjadi pertanyaan seberapa efektif gitu.
Jadi kalau misalnya ini objeknya siapa?
Katakanlah misalnya lulusan SMK.
Lulusan SMA itu kan bisa teridentifikasi seluruh Indonesia misalnya berapa gitu kan.
Kita bandingkan misalnya Mbak, dulu pemerintah punya yang namanya anggaran ikatan dinas.
Sekolah misalnya ada STAN, STPDN dan sebagainya.
Itu pun setelah beban fiskal ini cukup tinggi itu dikoreksi.
Jadi banyak yang ikatan dinas itu dihilangkan.
Padahal itu hanya beberapa dan untuk fokus tujuan khusus.
Nah, kalau ini ditujukan misalnya untuk SMK, nanti lulusan SMK yang belum mendapatkan pekerjaan.
Baseline misalnya.
Jadi yang tidak mendapatkan pekerjaan atau belum menemukan.
Belum memperoleh pekerjaan setelah lulus SMK itu jumlahnya cukup besar gitu kan.
Nah, saya misalnya bandingkan secara sederhana.
Kalau memang lulusan SMK ini bisa biar cepat kerja.
Maka mana yang lebih efektif kalau anggaran itu misalnya untuk peningkatan.
Peningkatan kualitas dari.
Lab laboratorium dan juga di SMK.
Pembangunan SDM kira-kira seperti itu ya.
Bukan, bukan SDM-nya, fasilitas.
Di SMK-nya.
Jadi kalau misalnya laboratorium dan juga.
Ini kan akan memacu atau meningkatkan kualitas lulusan SMK.
Nah, kalau lulusan SMK ini terampil, punya benar-benar keterampilan dengan adanya pendidikan yang berkualitas.
Maka pengangguran lulusan SMK itu dengan sendirinya akan turun.
Nah, sehingga ini kan juga yang harus disimulasikan.
Mana yang lebih efektif?
Nah, yang kedua, pengangguran kita ini kan tidak hanya lulusan SMK.
Pengangguran terbuka memang 7 jutaan sekarang.
Tetapi lihat berapa pengangguran yang terselubung.
Jadi kalau kita lihat.
Pekerja kita yang bekerja di atas 35 jam per minggu.
Itu masih ya.
Atau baru 71,31%.
Artinya masih hampir 30% itu masih pengangguran terselubung.
Artinya mereka juga belum teroptimalkan pekerjaannya gitu kan.
Atau yang kalau misalnya kita lihat per data Agustus terakhir.
Itu pekerja setengah penganggur.
Belum lagi yang di sektor informal ya.
Nah, sehingga saya khawatir nanti implementasinya.
Ketika siapa yang nantinya memenuhi persyaratan untuk mendapatkan kartu ini.
Jadi kalau berawal atau berpijak benchmark dengan data-data tadi.
Itu besar sekali.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.